Persebaya Surabaya batal memperkenalkan pelatih kepala baru mereka.
Kekosongan pelatih kepala ini membuat program pembentukan tim juga ikut terhambat.
Persebaya Surabaya masih terus melakukan seleksi pemain di lapangan Persebaya Jalan Karangayam, Surabaya.
Namun seleksi ini tanpa didampingi pelatih kepala.
Rencana Persebaya Surabaya mengumumkan pelatih kepala batal.
Belum adanya pelatih kepala ini membuat persiapan Persebaya di kompetisi divisi utama terancam berantakan.
Apalagi pada bulan Februari, Bajul Ijo akan mengikuti turnamen Piala Dirgantara di Yogyakarta.
Turnamen ini akan mempertemukan tim Persebaya dengan tim-tim divisi utama lainnya.
Seperti PSIS Semarang, Persitara Jakarta Utara, PSS Sleman, PSIM Yogyakarta, Persikama Magelang, PSB Ngada, dan Perseru Serui.
Pelatih sementara Ahmad Rosidin berharap pelatih kepala segera ada.
Ke Jogja kalau sudah Patrick datang, nanti kemungkinan besar bisa juga latihan pagi sore pagi sore. Kekosongan pelatih kepala membuat pemain kurang intensif dalam berlatih.
Mereka hanya menjalani latihan dan seleksi rutin 4 kali seminggu.
Yang dirasa tidak cukup.
Lambannya persiapan pengurus dalam memilih pelatih kepala.
Dikhawatirkan akan memperlambat persiapan tim menghadapi turnamen sepak bola Indonesia.